Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto mengungkit peran Presiden Joko Widodo dalam mempersiapkan dirinya maju di Pilpres 2024.
Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran, Silvester Matutina menegaskan.
Pernyataan Prabowo bukan bermakna cawe-cawe Jokowi.
Silfester menganggap maksud pernyataan Prabowo ialah Jokowi mementingkan keberlanjutan pemerintahan.
Menurutnya, saat ini Indonesia menghadapi tantangan global yang sulit dan Jokowi percaya Prabowo bisa melanjutkan tugasnya.
Oh bukan, jadi gini, kadang-kadang cawe-cawe ini dikonotasikan negatif.
Padahal undang-undang pemilu kita membolehkan presiden itu mendukung siapa pun, ya kan?
Dan itu halal gitu loh.
Tapi yang paling terpenting itu Pak Jokowi tidak melakukan abuse of power atau intervensi. Presiden terpilih Prabowo Subianto terang-terangan mengaku maju Pilpres 2024 berkat Presiden Joko
Karena itu dirinya dan Gibran akan menyempurnakan di pemerintahan selanjutnya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karena kita butuh kontinuitas.
Betapa besar Pak Joko Widodo menyiapkan saya.
Beliau seorang yang boleh saya katakan sangat teliti.
Mungkin karena itu saya kalah dua kali sama beliau.
Tapi saya juga tidak kalah akal.
Kalau dua kali kalah lebih baik kita belajar dari orang yang menang.
Tapi sampai sekarang pun beliau memperhatikan.
Dan saya merasa saya disiapkan benar-benar.